Hari menjelang batas akhir periode 2 amnesti pajak.
Uang tebusan baru mencapai 8 triliun rupiah.
Jumlahnya sangat jauh jika dibandingkan dengan amnesti pajak pada periode pertama.
Yang berhasil mencapai 97,2 triliun rupiah.
Perbedaan signifikan tersebut akibat mayoritas wajib pajak pribadi besar.
Peserta lebih banyak dari wajib pajak UMKM.
Wajib pajak badan usaha dan wajib pajak profesi.
Sedangkan dana repatriasi masih saja di level 141 triliun rupiah.
Dan masih akan bertambah hingga 31 Desember 2016. Secara keseluruhan seluruh Indonesia peserta Tax Amnesty periode kedua ini sudah 175.000. Kalau ditambahkan dengan periode pertama sudah 565.000. Dan kalau kita bicara uang
Memang di periode kedua ini tentunya tidak sebesar yang periode pertama.
Periode pertama itu uang tebusan sampai 93 triliun.
Periode kedua ini baru hampir 8 triliun.
Karakteristiknya memang berbeda.
Di mana di periode pertama kemarin wajib pajak besar.
Hampir semuanya ikut dan mereka mengejar target.